Anak Anda bosan belajar ilmu agama?
Jangan khawatir, dengan bantuan teknologi augmented reality,
Belajar ilmu agama seperti berwudu ataupun sholat.
Menjadi lebih menyenangkan seperti yang dihadirkan oleh pengembang kartu muslim ini.
Seperti apa kira-kira cara kerjanya?
Berikut liputannya untuk Anda.
Ini adalah cara baru Firdaus mengenal makna bulan suci Ramadan.
Menggunakan teknologi augmented reality.
Metode belajar ilmu agama seperti ini dianggap Daus jauh dari kata bosan.
Dia juga ada gambarnya, bikin semangat anak kecil belajarnya.
Kartu Muslim ini adalah hasil kolaborasi perusahaan game Touchten dan Ustadz Wijayanto. Dimudahkan, jangan dibuat lari. Jangan-jangan anak kita bukan nggak mau agama, tetapi karena kita salah dalam mengajarkan agama. Untuk itulah kemasan materi itu menjadi penting, bukan sekedar konten.
Berangkat dengan misi meningkatkan ilmu agama Islam.
Kepada pengguna anak yang terlanjur akrab dengan ponsel pintar.
Dengan tampilan interaktif.
Selain mendengar audio,
Pengguna juga bisa melihat sekaligus menghafal gerakan.
Seperti pada pelajaran wudhu salat ini.
Di awal-awal ini kita gimana cara mereka untuk engage dulu gitu.
Jadi mereka suka dengan, wah, produknya seru nih.
Lucu, ada karakternya gitu.
Dan kita buat itu menarik dulu bagi.
Jadi mereka nggak merasa kalau itu dipaksakan gitu.
Tapi kita sebagai orang tua juga bisa berperan sebagai guru dengan fasilitas gadget tersebut.
Dikembangkan berbentuk kartu yang ditunjang dengan aplikasi.
Taspen bekerjasama dengan tis.co.id untuk pengembangan fisik kartu.
Sebagai media dakwah anak model baru.
Teknologi IR melalui kartu dianggap mampu melekat lebih cepat dibandingkan cara konvensional.
Gimana kalau
Instead of kita kasih buku.
Jadi kan mereka harus umur 6-7 tahun untuk belajar gitu.
Kita kasih ke mereka sesuatu yang audio dan visual.
Dan bisa interaktif gitu loh.
Jadi ada physical itemnya juga.
Ada smartphone-nya juga.
Jadi instead of kita alihkan mereka dari smartphone.
Kita bawa ilmunya ke smartphone yang memang mereka pakai hari-hari.
Ketika anak tidak bisa lepas dari gadget,
membawa ilmu agar bisa berhasil
Agama melalui teknologi menjadi cara baru untuk mendidik.
Khususnya ketika berada di abad 21.
Radina Prawira, Jakarta.